Terhubung bersama kami dosen hubungan internasional Universitas Gadjah Mada, Ibu Siti Mutia Setiawati.
Selamat pagi, Bu Siti.
Ibu, menurut Anda apa pengaruh jangka panjang dan juga pendek dari kebijakan ini terhadap Qatar?
Yang pertama jangka pendek terhadap Qatar.
Seperti kita sudah ketahui bahwa itu pemutusan hubungan diplomatik itu diikuti dengan semacam embargo perdagangan ya.
Tidak boleh ada penerbangan misalnya Etihad dari dan ke Doha.
Dan kemudian ada larangan perdagangan ekspor impor makanan, terutama impor makanan ke Qatar.
Itu akan berakibat kepada Qatar tentu saja.
Tapi harus diingat bahwa penduduk Qatar itu sekitar 850 ribu ya.
Yang penduduk Qatar asli itu hanya 200.
Itu yang saya tahu.
Sehingga sebagian besar itu pekerja ekspatriat.
Dan itu berarti yang akan menerima imbasan terbesar adalah para pekerja ekspatriat ini yang nanti menurut saya ya.
Ini dugaan saya bahwa nanti mereka lah yang akan protes terhadap embargo perdagangan ini.
Itu yang pertama.
Yang akan menerima dampaknya adalah yang lebih besar adalah orang asing di Qatar.
Itu yang harus diingat.
Kemudian Qatar sendiri itu sebetulnya kalau pemutusan hubungan diplomatik.
Itu biasanya disertai dengan semacam warning lebih dahulu.
Terlebih dahulu kepada negara yang bersangkutan, mungkin mengingatkan ataupun mengancam dulu.
Misalnya kalau tidak mengikuti aturan misalnya regional Gulf Cooperation Council.
Regional ataupun etika yang biasanya mereka biasa lakukan.
Maka akan ada pemutusan hubungan diplomatik kan.
Tapi ini saya tidak melihat ada warning-warning sebelumnya gitu.
Ya, yang ada indikasi hubungan buruk antara Qatar dengan empat negara.
Yaitu Bahrain, Arab, dan Mesir gitu.
Ini yang saya juga terkejut.
Berita itu karena tidak ada semacam indikasi sebelumnya.
Yang mengindikasikan ada hubungan buruk di antara mereka.
Kemudian kalau tuduhannya itu bahwa Qatar menerima apa.
Ataupun menyokong gerakan-gerakan ekstremis.
Contohnya Hamas ataupun Ikhwanul Muslimin.
Itu juga sebetulnya saya tidak pernah membaca.
Itu mendukung secara besar ya.
Meskipun dalam penggulingan Morsi itu pihak Qatar mengecam penggulingan itu.
Jadi kalau kita misalnya menghormati demokrasi.
Mempunyai sikap sendiri sendiri ya mestinya itu tidak masalah ya.
Tidak punya hubungan diplomatik dengan Israel.
Singapura punya hubungan diplomatik.
Kita masih punya hubungan baik dengan Singapura.
Misalnya seperti itu.
Itu yang jangka pendek saya kira nanti sekali lagi pihak ekspatriat.
Yang ada di Qatar yang akan protes.
Gitu ya, karena pekerjanya itu tidak hanya dari unskilled worker.
Banyak kan di Qatar.
Jadi saya yakin yang skilled worker ini terutama misalnya contohnya pilot.
Ataupun para pekerja di perminyakan itu yang akan.
Kemudian yang nomor dua.
Sebetulnya pemutusan hubungan diplomatik ini menunjukkan keretakan.
Di dalam Liga Arab sendiri.
Karena Liga Arab ini sejak dibentuk tahun 1945 itu sebetulnya untuk menyatukan negara-negara Arab.
Tapi sejak berdirinya itu yang diindikasikan justru malah perpecahan yang mereka tidak bisa mengatasi.
Jadi Saudi Arabia sebagai semacam apa ya, tokoh yang bisa saya harapkan bisa menyatukan.
Karena Saudi Arabia itu dari segi geografi juga paling besar.
Dari segi ekonomi juga paling mapan.
Kemudian dia juga pemangku dua kota suci umat Islam gitu ya.
Itu saya harapkan bisa menjadi semacam koordinator untuk menyatukan negara-negara Arab.
Tapi malah saya yakin bahwa Arab Saudi lah yang lebih mengajak tiga negara Arab lain ini.
Untuk memutuskan hubungan diplomatiknya dengan.
Ini perpecahan yang sebetulnya semakin membuat parahnya persoalan Timur.
Persoalan Timur Tengah yang tidak bisa diselesaikan gitu ya.
Gulf Cooperation Council itu didirikan ketika terjadi perang Irak Iran ya.
Jadi negara Teluk itu hampir semuanya negara Arab.
Kecuali Iran yang Parsi.
Mereka perang, kemudian negara-negara Teluk yang bukan republik.
Yaitu kerajaan membangun Gulf Cooperation Council.
Untuk menyatukan mereka tidak hanya secara ekonomi tapi secara politik.
Ini sebetulnya kemajuan yang sangat berarti.
Karena dengan adanya regionalisme di wilayah Teluk ini.
Diharapkan bisa menjadi pemersatu Timur Tengah ya.
Karena Liga Arab yang melemah.
Kemudian masih ada alternatif integrasi regional.
Tetapi sekarang salah satu negara anggota Gulf Cooperation Council.
Yaitu Qatar, itu tiba-tiba didiskreditkan atau dikeluarkan.
Kalau itu pemutusan hubungan diplomatik itu semacam.
Kan dia dikeluarkan dari GCC.
Yang ini tidak bagus bagi regionalisme atau penyatuan regional Teluk.
Dan itu lebih lagi tidak akan menjadi jembatan untuk perdamaian Timur Tengah.
Terima kasih Ibu Siti Mutia Setiawati atas waktunya bersama kami di World Now CNN Indonesia.